Akibat adanya pandemi virus COVID-19 yang melanda Indonesia,
Tentunya berdampak terhadap menurunnya perekonomian nasional.
Dan salah satu cara untuk kembali memulihkannya adalah dengan meningkatkan pemanfaatan transaksi digital.
Kenapa harus dengan menggunakan transaksi digital?
Ya, dikarenakan Indonesia merupakan salah satu negara pengguna internet terbesar di dunia.
Dan juga merupakan salah satu negara yang sangat cepat dalam mengadopsi digitalisasi.
Hal ini terbukti berdasarkan data dari Bank Indonesia.
Penggunaan transaksi digital terus meningkat signifikan setiap tahunnya dalam waktu 5 tahun terakhir.
Nah, pemanfaatan transaksi digital inilah yang dapat dijadikan sebagai peluang.
Untuk dapat mengoptimalkan pertumbuhan ekonomi nasional.
Yang pertama, akses yang lebih mudah.
Hanya dengan menggunakan smartphone, kita sudah bisa melakukan transaksi terhadap produk yang beragam.

Yang kedua, menekan biaya operasional dan modal.
Mendorong kebijakan transmisi ekonomi.
Dan yang keempat, meningkatkan percepatan perputaran uang sehingga meningkatkan perekonomian masyarakat bahkan nasional.
Dan salah satu bentuk dukungan dalam hal penguatan digitalisasi transaksi.
Bank Indonesia hadir memberikan inovasi dengan meluncurkan salah satu produknya, yaitu QRIS.
QRIS atau Quick Response Indonesian Standard adalah standar kode QR nasional.
Untuk memfasilitasi pembayaran digital yang memungkinkan berbagai penyedia penyelenggara jasa sistem pembayaran.
Atau PJSP berbasis QR dapat diakses hanya dalam satu kode QR.
Artinya, meskipun aplikasi pembayaran digital yang digunakan oleh konsumen berbeda-beda,
Namun pihak toko cukup menyediakan satu kode QR saja.
Pokoknya sangat memudahkan konsumen dan juga merchant.
Kini sudah lebih dari 5 juta merchant yang menggunakan QRIS.
Di antaranya merupakan badan usaha mikro dan kecil.
Mari kita maksimalkan pemanfaatan transisi digital untuk kemajuan ekonomi nasional.
Saya Normadani, terima kasih.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.